Pasar modal bisa menjadi alternatif investasi, tapi banyak yang belum memahami dengan dan juga cemas dengan keamanannya.
Bagi yang sedang mempertimbangkan untuk menjadi investor pasar modal, tidak ada salahnya hadir dalam acara Indonesia Investment Festival.
Selain mendapat informasi akurat, acara ini juga menawarkan investasi yang dijamin Otoritas Jasa Keuangan sehingga bebas penipuan.
Pilih saham atau reksadana.
Profil risiko seperti apa yang cocok untuk pemula?
Aman atau tidak.
Ya, pertanyaan itulah yang sering muncul di benak calon investor baru saham dan reksadana.
Jujur belum paham dan saya hanya ngumpulin kartu nama mereka supaya setelah acara ini selesai.
Saya akan menelpon mereka, tanya-tanya lebih lanjut, supaya lebih tenang gitu, lebih bisa berpikir dengan jernih.
Itulah cara seorang ibu rumah tangga yang rela meluangkan waktu 3 jam.
Bersama dua anaknya demi mendapat informasi produk investasi yang cocok untuk pemula seperti dirinya.
Berbeda dengan pria ini, karyawan swasta ini yang siap berinvestasi Rp1 juta per bulan ini mengaku sudah menemukan produk yang cocok dengan dirinya.
Ya sorry, tingkatan ya. Kalau misalkan kita mau main safe-safe aja ya reksa. Kalau yang high ya saham. Saya lebih ke middle. Mungkin reksa tapi yang middle.
Berinvestasi di pasar modal tentunya mempunyai risiko dan keuntungan tersendiri.
Calon investor dituntut jeli memilih produk yang sesuai kemampuan keuangan, tujuan, dan risiko keamanan.
Di samping iming-iming bonus promosi asuransi bagi investor pemula selama berlangsungnya festival investasi ini.
Jadi sangat-sangat minim. Tugas kami lah, kenapa sangat minim? Karena pemahamannya yang kurang.
Dibuka mulai Jumat selama 3 hari di sebuah pusat perbelanjaan di Jakarta Barat.
Bursa Efek Indonesia mengincar 7.500 pengunjung datang ke Indonesia Investment Festival 2017.
Acara ini sendiri digelar serentak di 21 kota di Indonesia.
Agung Happy, Jakarta.